Pemerintah menetapkan kebijakan terbaru tentang kelonggaran bagi pengguna transportasi khususnya pelaku perjalanan luar negeri.
Dengan mengurangi masa karantina setiba di Indonesia.
Mulai 8 Maret ini, para pelaku perjalanan luar negeri tersebut hanya menjalani masa karantina selama satu hari.
Kebijakan itu disambut baik oleh anggota jemaah umroh di Bandara Internasional Soekarno-Hatta Tangerang.
Karena dapat mengurangi biaya yang dikeluarkan.
Kami sangat bersyukur kebijakan pemerintah yang baru ini, itu karantina sudah tinggal 1 hari.
Sebenarnya karantina ini kalau bisa sih dihapus sama sekali.
Kalau bisa, karena kan kalau satu hari itu jamaah masuk hotel kadang prosesnya lama.
Sampai hotel tengah malam, pagi keluar hotel lagi.
Nah, itu kalau bisa mohon dari pemerintah yang terkait kebijakannya lagi.
Bagusnya artinya kan ada pengurangan, dikurangi satu hari.
Namun, para pelaku perjalanan luar negeri ini tetap diwajibkan mengikuti tes PCR.
Dan jika dinyatakan positif harus menjalani isolasi.
Selain itu, kelonggaran diberikan kepada pelaku perjalanan domestik, pengguna transportasi darat, laut, dan udara.
Calon penumpang yang telah disuntik vaksin lengkap atau hingga dosis kedua tidak perlu menjalani tes COVID-19.
Meski demikian, kebijakan tersebut akan diterapkan setelah surat edaran Satgas Penanganan COVID-19 diterbitkan.